Seorang pria di Surabaya dibekuk polisi lantaran melakukan penipuan dengan modus bersuara seperti wanita.
Dan untuk meyakinkan korbannya, pelaku mengirim foto wanita cantik mengaku sebagai pramugari dan mau dinikahi.
Dari hasil penipuannya itu, tersangka berhasil meraup uang 50 juta rupiah.
Jika mendengarkan suara sambil melihat foto di kertas ini, pasti tak menyangka jika suara merdu wanita ini keluar dari mulut seorang pria.
Berbekal suara wanita inilah, tersangka AF warga Simorejo mengecoh sejumlah pria hidung belang.
Pelaku menipu korbannya lewat media online BeeTalk dengan modus memasang foto wanita cantik yang diambilnya dari online juga.
Untuk meyakinkan korbannya, tersangka mengaku sebagai seorang pramugari kereta api.
Rayuan korban pun diluncurkan lewat telepon dengan menggunakan suara wanita.
Dari situlah pelaku memanfaatkan para korban dengan meminta sejumlah uang untuk biaya berobat dan kebutuhan sehari-hari dengan janji mau dinikahi.
Berbekal laporan korbannya.
Polisi menangkap pelaku di rumahnya.
Selama melakukan penipuan.
Sudah ada 10 pria yang menjadi korbannya.
Dengan total uang 50 juta rupiah.
Selain mengamankan pelaku,
Polisi juga menyita sejumlah barang bukti.
Di antaranya buku rekening dan sejumlah.
Barang hasil belanjaan pelaku.
Lukman Rozak, Surabaya.